Teknologi seperti internet dan juga gadget saat ini memang sudah menjadi kebutuhan manusia.
Tidak hanya orang dewasa, tetapi juga anak-anak.
Nah, meskipun memang dampak negatifnya sering dikeluhkan oleh orang tua,
Namun ternyata ada anak-anak yang memanfaatkan teknologi secara maksimal.
Sehingga bisa berprestasi, seperti misalnya menjadi gamers atau menjadi konten kreator.
Nah, salah satunya akan saya wawancara hari ini. Siapa dia? Yuk ikut saya.
Inilah Rasya Rashid, seorang anak berusia 13 tahun yang sudah banyak menoreh prestasi.
Di bidang pembuatan konten video bermain game dan menjadi atlet e-sport termuda di Indonesia.
Saat ini Rasya bergabung menjadi anggota tim EVOS Immortal di bawah naungan EVOS Esport.
Rasya memulai karirnya sebagai content creator bermain game di YouTube saat duduk di bangku kelas 2 SD.
Game pertama yang ia mainkan adalah Point Blank, kemudian Mobile Legend.
Dan saat ini Rasya fokus bermain game Free Fire.
Akun YouTube Rasya saat ini bahkan sudah mencapai 6 juta lebih pengikut.
Saat mengawali karirnya sebagai content creator dan atlet e-sport.
Rasya mengaku sempat dilarang oleh orang tua karena terus bermain game.
Namun karena kedisiplinannya dan Rasya dapat membuktikan kepada orang tuanya.
Akhirnya Rasha diizinkan dengan syarat rajin belajar dan sadar waktu saat bermain game.
Aku dimarahin sama orang tua tuh gara-gara mainnya terlalu larut malam gitu, Kak.
Sering begadang kan, jadi nggak baik.
Terus sempat dimarahin sama orang tua. Jadi kalau tiap malam jam 10 sampai jam atau 9 lah.
Itu wifi-nya udah dimatiin sama ayah.
Habis itu pas udah diizinin itu pas aku dapet uang, penghasilan lah ya dari YouTube.
Tapi itu juga ada syaratnya, nggak boleh kayak mainnya tuh terlalu larut malam.
Jadi dibatasinya jam 11 atau jam 10 lah.
Anak kelahiran Makassar ini menuturkan setelah mendapatkan izin kedua orang tuanya.
Ia berusaha membagi waktu dengan ketat antara kegiatan belajar, membuat konten,
Dan berlatih game untuk mengikuti beragam turnamen e-sport nasional.
Aku ngebagi waktu sama belajar juga ya, Kak.
Aku itu ngebagi waktu kalau belajar itu pagi jam 8 sampai jam 10 pagi.
Habis itu jam 10, 11, 12-nya itu aku pakai buat bikin video lah, makan atau mandi gitu segala macam.
Habis itu jam 1 sampai ya malam ya itu udah urusan aku sendiri ya, kayak latihan.
Tergantung sih, Kak, dari latihannya.
Tak hanya disiplin membagi waktu, dari hasil ketekunannya menjadi pembuat konten video dan menjadi atlet e-sport.
Rasyah bahkan mampu membeli alat-alat yang dibutuhkan untuk berlatih main game dan membuat konten.
Seperti kamera hingga gadget yang harganya mencapai puluhan juta rupiah.
Aku awal main game itu di HP ayah.
Oh, di KPR. Iya.
Di HP kantor ayah.
Terus pas udah dapat duit.
Kan aku juga.
Sempat bikin videonya pakai HP ayah tuh rame.
Jadi aku pakai duitnya buat beli segala macam lah, kayak device aku, terus kayak kamera.
Sederet prestasi pertandingan e-sport nasional sudah diraih oleh Rasya.
Seperti juara satu turnamen DGWIB Free Fire Season 13, juara satu turnamen UECS Free Fire Season 7, dan juara satu Free Fire Summer Ride 2022.
Tak hanya itu.
Karena kesuksesannya, perjalanan hidup Rasya dari content creator menjadi atlet e-sport termuda diabadikan dalam sebuah film yang tayang di layanan streaming film online.
Rafika, ibunda Rasya, sempat mengatakan bahwa awalnya ia merasa khawatir dengan hobi Rasya bermain game.
Namun dengan ketegasan orang tua dan kedisiplinan Rasya dalam membagi waktu, akhirnya Rasya bisa mengimbangi antara bermain game, belajar, dan bersosialisasi.
Tak hanya itu, saat harus turnamen di Jakarta.
Dan terpisah dari orang tua di Makassar, Rasya bahkan tetap dapat disiplin dan mandiri.
Sebagai orang tua ini larang acanya main main game.
Takut ganggu sekolahnya.
Tapi sekolahnya tidak ditinggal.
Dinomorsatukan.
Dengan berjalannya waktu Rasya pintar dengan ininya.
Tapi dengan tuntunan ini.
Walaupun saya tidak ada telepon.
Lancar.
Mengingatkan waktunya untuk belajar.
Di sela-sela belajarnya, kalau sudah belajar dia minta izin mau main lagi katanya.
Psikolog anak Ratih Zulhaki memaparkan bermain games tak selalu berdampak negatif bagi anak jika menggunakan regulasi yang tepat.
Seperti mengimbangi antara bermain games dan melakukan fungsi hidup lainnya.
Tak hanya itu, jika digunakan dengan tepat, games juga dapat memberikan pengetahuan terkait penyelesaian.
Masalah, mencari strategi, dan lainnya.
Games itu sebenarnya tidak selamanya buruk ketika dia diperlakukan dengan baik.
Artinya ada regulasi yang tepat.
Ada waktu yang tepat kapan mereka memainkan dan tidak merusak aktivitas atau fungsi hidup lainnya.
Namun dalam hal ini Ratih menegaskan.
Peran, pengawasan, dan ketegasan orang tua sangat diperlukan agar anak tidak berlebihan saat bermain game sehingga kecanduan dan mengganggu fungsi kehidupan lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.